Salah satu pemain timnas yang dinantikan laga debutnya lawan Vietnam malam ini.
Adalah penampilan bek yang baru saja dinaturalisasi akhir tahun 2023, Jay Idzes.
Bek yang bermain di Serie B Italia bersama klub Venezia ini.
Digadang-gadang mampu menambah kekosongan lini belakang timnas.
Yang ditinggalkan Jordi Amat dan Elkan Baggott karena cedera.
Pemain berusia 23 tahun ini sudah mulai tampak bergabung bersama pemain timnas jelang laga lawan Vietnam.
Setelah resmi dinaturalisasi, Jay Idzes mengaku ingin banyak membantu Indonesia dalam kemajuan sepak bola.
Lini belakang timnas diprediksi akan diisi Jay Idzes bersama pemain asal Persija Jakarta,
Rizky Ridho, dan pemain yang baru bergabung dengan klub asal Jepang,